Di sungai yang lain. Kalau jarak penyisiran kita tadi paling tidak 100 meter dari jembatan, kemudian juga melihat kondisi debit air juga. Ketika debit airnya besar, dimungkinkan masih bisa melewati.